Aksi bejat seorang ayah di Garut berakhir di jeruji besi.
Selama 4 tahun, pelaku tega menyetubuhi anak kandungnya sendiri sejak berumur 10 tahun.
Di Karawang, perampok spesialis pembobol rumah yang telah beraksi sebanyak 60 kali tewas ditembak polisi.
Bersama informasi lainnya berikut Kilas Kriminal.
Defrin, seorang pria paruh baya ini ditangkap anggota Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Reskrim Polres Garut.
Ia diciduk polisi karena menyetubuhi anak kandungnya sendiri selama 4 tahun sejak anaknya berumur 10 tahun.
Pelaku beraksi keji saat sang istri sedang tidak di rumah pergi kerja.
Aksinya terbongkar setelah istri pelaku mendadak pulang kerja dan mendapati pelaku sedang menyetubuhi korban.
Kali beraksi membobol rumah warga, seorang rampok di Karawang ditembak polisi hingga tewas.
Polisi terpaksa menembak pelaku lantaran mencoba melawan petugas menggunakan celurit.
Saat akan ditangkap.
Menurut polisi, saat beraksi pelaku kerap masuk melalui jendela rumah dengan membobolnya menggunakan linggis.
Saat kepergok pemilik rumah, pelaku tak segan melukai korbannya.
Petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung Kamis siang meringkus 7 anggota geng motor ternama.
Yang kerap melakukan aksi begal di sejumlah kawasan di Bandung.
Ketujuh pelaku masih berusia 16 hingga 17 tahun.
Empat di antaranya bahkan masih berstatus sebagai pelajar.
Pelajar SMP dan SMA.
Sebelumnya, geng motor ini telah melakukan 15 kali aksi pembegalan sepeda motor sejak Februari hingga akhir Maret.
Tim Liputan Transmedia.